Petugas Satreskrim Polresta Sidoarjo Senin siang membongkar industri makanan ringan yang terbuat dari limbah.
Dalam penggerebekan itu, 8 orang serta ratusan makanan ringan dari sisa makanan kadaluarsa dan limbah produksi diamankan sebagai barang bukti.
Inilah 8 karyawan dari dua komplotan pembuat dan penjual makanan ringan tak layak konsumsi yang berhasil dibekuk petugas saat operasi makanan di 8 titik.
Dua di antaranya di pasar tradisional Kecamatan Jabon dan Kecamatan Krembung.
Tak hanya dapat mengamankan para karyawan, petugas juga mengamankan berbagai makanan ringan yang telah kadaluarsa dan terbuat dari limbah sisa produksi yang telah diolah kembali dan dikemas.
Makanan tersebut di antaranya dalam bentuk mie instan siap makan berbagai merek, berbagai nugget, tahu, siomay, hingga sempol yang saat ini tengah digemari masyarakat.
Seharusnya limbah sisa produksi makanan ringan ini diperuntukkan sebagai tambahan makanan.

Petugas Satreskrim Polresta Sidoarjo juga menahan dua tersangka YN dan JN, warga Dukusari, Kecamatan Jabon, Sidoarjo, yang menjadi pemilik usaha dan pembuat makanan ringan limbah ini.
Tersangka sementara kami amankan ada dua tersangka yang kita amankan.
Untuk yang kegiatan ini atau Misyoku ini hampir 3-4 tahun.
Saat ini polisi masih melakukan pengembangan.
Sementara dua orang tersangka.
Akan dijerat pasal berlapis, yakni pasal tentang pangan serta pasal 62 ayat 1 huruf E Undang-Undang Perlindungan Konsumen dengan ancaman paling lama 5 tahun penjara atau denda 2 miliar rupiah. Riko Hardiansyah, Sidoarjo.